Sudah ada arah ke sana, lebih dari satu partai.
Selain PKB, Mas, Nasdem mungkin, Mas?
Sudah ada arah ke sana, lebih dari satu partai.
Siaran digital, pay TV, atau media streaming lainnya. Kompas TV, independen,